Dan memang sudah bukan hal aneh lagi ya sekarang jika kita membawa binatang peliharaan ke spa atau ke salon.
Tapi juga ada sekarang yang spa yang luar biasa besarnya pasti karena ini untuk gajah.
Ini spa-nya spa VIP.
Nah, spa gajah ini berada di French Lick, Amerika Serikat.
Namun uniknya banyak orang terutama anak-anak yang berebut ingin menjadi karyawan spa tersebut.
Tujuannya tentu saja agar bisa bermain sekaligus merawat sang gajah.
Memanjakan seekor gajah, apa salahnya?
Karena yang merasakan kesenangan bukan hanya gajah, tapi juga setiap orang yang merawatnya.
Hal itu yang dilakukan oleh Jerry Fuse yang mendirikan sebuah spa khusus untuk gajah.
Berbeda dengan spa pada umumnya, mereka yang datang ke spa ini harus melakukan perawatan pada gajah.
Yaitu memandikan dan membersihkan kuku-kukunya.
Anak-anak adalah karyawan yang paling rajin di spa ini.
Mereka dengan riang gembira menikmati membersihkan tiga ekor gajah yang sangat jinak itu.
She's an amazing animal that really likes people.
She stands right there and loves to be patted.
On. It was an amazing experience being
Able to actually touch the elephant and wash the elephant. It was
It just made me so happy.
Dari tiga gajah yang dimiliki Spa Gajah, dua di antaranya adalah yatim piatu.
Namun ketiganya merasa seperti
Keluarga dan akan semakin bahagia ketika mendapat perawatan.
Jika ada waktu senggang, gajah-gajah itu akan dibiarkan berjalan-jalan di sebuah lapangan.
Sekedar untuk melihat dunia luar.